Kok Roman jam segini udah tidur sih?
Aduh, Ma, jangan sakit dong.
Gak mau bangun lagi.
Lo ngapain coba ada di sini?
Lah, yang ada.
Susan ngapain di sini?
Aurat Bobby kelihatan.
Dong. Wah, nggak.
Saya diselipin satu aja. Please, Mas. Nggak bisa, Mas, udah.
pool buckbank nasional mul gegang semua pokoknya toh
Lo, kok lo ada di sini?
Gue yang harusnya nanya ke lo, lo ngapain di sini?
Lo ngapain tuh sendiri di sini?
Ini gue mau daftar Anchor Hunt tapi udah tutup.
Oh, kenalin dulu nih nyokap gue.
Mah, kenalin, ini namanya Roman yang bantuin aku dapetin tas mama tadi.
Oh, jadi kamu yang nyelamatin tas.
Tadi tante dengar kamu mau ngedaftar.
Iya bener, Tante.
Jadi kamu penyiar juga?
Kebetulan saya penyiar di XFM.
Oh gitu, sebentar ya.
Pak Ginanjar, boleh ya tambah satu peserta lagi?
Saya minta formulirnya ya.
Nih, buat kamu.
Oh, makasih banyak, Tante, ya.
Tante baik banget.
Jangan telat ya.
Dan jangan lupa formulirnya dibawa.
Iya tante, makasih ya tante.
Sayang, Mama tunggu di depan ya.
Oke mah, aku bentar doang kok, nanti aku nyusul.
Tante duluan ya.
Alhamdulillah.
Seneng ya?
Daftar juga deh. Iya.
Mam.
Kok ke situ? Gue mau pulang.
Mau ke parkiran? Itu kantor nyokap.
Yaudah, gue duluan ya.
Pokoknya selama Wulan di Romania.
Susan harus bisa dapetin hatinya Roman lagi.
Kok gak dibukain sih?
Jangan-jangan tidur lagi.
Ah, tapi masa iya jam segini Roman udah tidur?
Buka aja deh.
Apa jangan-jangan ini pertanda?
Kok Roman jam segini udah tidur sih?
Jangan-jangan Roman sakit lagi.
Aduh, Ma, jangan sakit dong.
Dong.
Roman! Roman!
Lagi.
Roman jangan sakit dong, Man. Ibu, lo ngapain coba ada di sini?
Lah, yang ada.
Susan ngapain di sini?
Liatin Bobby lagi tidur, aurat Bobby kelihatan.
Bobby kan malu diliatin aurat Bobby sama cewek.
Ngapain Susan di sini?
Ya, biarin aja.
Sultan kan di sini mau cari Roman.
Kok malah ketemu sama Bobby sih?
Gue kasih tau ya, si Roman itu udah pergi ke luar negeri, daftar jadi TKI ke Uruguay.
Ya Bobby nggak tahu lah Roman di mana.
Ini aja kita nunggu di sini nungguin Roman.
Malah susah di sini ada Bobby.
Sulam mau pergi aja mau cari Roman.
Udah mending kita naik sini bareng-bareng aja.
Bareng-bareng.
Suara teriak apa kah?
Kayaknya Bobby deh.
Jadi orang harus patuh.
Terutama patuh sama bokap.
Melihat putri salju jatuh, pangeran siap menangkap.
Ini.
Burung gagak suka main-main.
Terus ngapain di sini?
Ngapain di sini?
Ini pada ngaco ya semuanya ya.
Susan mau pergi.
nah ini mungkin kesana hang
Halo? Jai, Central.
Ho, ze.
malah lo makin puasin
padahal dan pakai hal kain
Lagi-lagi.
Mama.
Mau gue bagi ke Wulan deh.
Dia kangen sama makanan Indonesia.
Habis dari sini.
Ngambil rendang paru, terus ke tempat Wulan.
Habis itu ngajak dia pergi.
Bukannya Susan itu lagi deket sama lo ya?
Kok dia nyari nyariin Roman mulu sih?
Gue juga gak tahu dah, gue juga bingung.
Ya, tapi sebagai orang yang tampan sih ya.
Gua positive thinking aja ya kan.
Dia tuh sering banget loh jatuh depan gue loh.
Ini udah keberapa kali dia jatuh depan gue.
Terus gue tangkep gitu.
Kayaknya dia cuman itu deh.
Padahal sebenarnya suka sama gue.
Terus dia tadi bilang gitu lagi.
Ah, lu mah Bob, nyari kesempatan dalam kesempitan.
Buset, badannya dia segede gaban ya kan?
Yang ada menjadi kesempatan dalam kesemutan kan.
Kan berat banget badannya ya.
Lu pada ngapain di sini?
yang ngapain tadi tadi
Gue buka dulu.
Tadi tuh kok kita panggil.
Tapi lari ko.
Oh, jadi gini, kalian inget gak sih?
Cewek tadi yang namanya Nadine.
Yang mobilnya kacanya pecah.
Lo kan udah punya Wulan, Ma.
Rumah Wulan itu banyak kelebihannya, Ma.
Nadine mah cuma jago bikin kopi.
Nadine, cappuccino buatanmu.
Eh, dengerin dulu, gue belum selesai ceritanya.
Ini juga demi Wulan soalnya.
Hah? Demi Wulan?
Lah, kok jadi demi Wulan?
Iya, jadi tadi di mobilnya Nadine.
Itu adalah seleksi untuk jadi penyiar.
Yang nanti ditugaskan untuk meliput.
Konser musik yang ada di Turki.
Dan itu 2 minggu lagi.
Nah, terus apa hubungannya sama Wulan?
Roman pengen ikut ke negeri luar juga biar kayak Wulan.
Enggak. Ini nih, tujuannya Roman tuh ini.
Jadi, Turki sama Bukares itu kan cuma sejam.
Nah, kalau Roman menang dan dia bisa ke Turki.
Dia bakal lanjut tuh ke Bukares.
Secara cuma sejam doang.